Saya menemukan Ibu Wuri.
Di pinggir kereta, Pak.
Kayaknya keadaannya parah nih.
Iya, baik, baik, baik.
Saya segera ke sana.
Bu yang sabar ya, Bu.
Sekarang terbaring di rel kereta api, Bu.
Gimana Pak Bogir?
Ini nih Pak Saprul parah nih keadaannya. Gawat. Ya Allah.
Apa yang terjadi dengan Bu Wuri?
Wuri kabur dari tahanan, Pak Ustadz.
Wuri terbaring di rel kereta api.
Sabar ya, Pak.
Dosa yang telah kamu lakukan saat kamu masih hidup.
Hanya amal baik yang bisa menolong kamu.
Sebutkan mana amal mereka.
Ibu Warti harus sabar.
Hidup matinya seseorang.
Itu dalam kuasa Allah.
Saya akan talkin dia dengan kalimat tahlil.
Supaya dia ingat Allah.
Assalamualaikum, Bu.
Illallah. La.
Ilaha.
Kondisi Bu Wuri, dia membutuhkan doa dan keikhlasan kita. Ya. Jika anak ibu punya salah, tolong mohon.
Bukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Ya. Berpisah tubuh ini dengan dunia yang fana. Saya ibunya, Pak.
Ustaz. Nggak mungkin saya benci sama anak saya. Di hadapan Samsul.
Ridho nyakiti kamu, nak. Tolong maafin ya. Lillahi ta'ala, Bu. Karena Allah Subhanahu wa ta'ala.
Saya sudah memaafkan Wuri, Bu. Alhamdulillah. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengangkat
Derajat Pak Samsul karena Pak Samsul sudah jadi pemaaf, pemaaf yang ikhlas. Insya Allah. Amin, amin.
Punya hutang atau janji, keluarga segera untuk menyelesaikannya. Ini demi kebaikan Bu Wuri.
Saya akan melunasinya. Saya ibunya akan melunasinya, Pak Ustadz, semampu saya. Insya Allah.
Masya Allah, Bu.
Gak nyangka ya, Pak Bokir.
Bu Wuri kabur dari penjara.
Malah ketabrak kereta api.
Saya ke sini mau kasih surat edaran.
Untuk renovasi masjid.
Kalau yang beginian jangan cari saya.
Kalau nggak mau kasih nggak apa-apa.
Jangan disobek juga lah.
Itu kan punya perusahaan.
Biro travel perjalanan umroh.
Saya kerja cari uang.
Jadi bisnis itu saya mau apain uang saya?
Saya nggak perlu sumbangan ya.
Jangan datang lagi ke sini.
Ini balasan buat dia.
Karena dia zolim.
Tapi saya kasihan sama Bu Warti.
Dia kan orang yang baik.
Lah, emang udah kelakuannya kayak gitu.
Ya, penuh dosa.
Baru aja di dunia.
Bagaimana azab di akhirat?
Loh, kok ada bendera kuning?
Siapa yang meninggal?
Bu Wuri ketabrak kereta api, Bu.
Bu Wuri ketabrak kereta api.
Lihat, barangkali keluarga Ibu.
Mau berangkat umroh.
Siapa tahu berminat.
Pokoknya kalau mau ikut travel saya,
Hotelnya nggak jauh dengan Ka'bah.
Ibu nanti dikasih air zam-zam banyak.
Dan ibadah ibu-ibu semua bisa tenang.
Kalau harganya spesial, saya mau deh, Bu.
Dan keluarga lain mau ikut juga umroh, Bu.
Kalau gitu aku juga mau.
Saya juga, Bu.
Alhamdulillah biar pada berkah ya.
Saya permisi dulu ya ibu-ibu.
Belum dibayar lagi.
Emang kenapa, Bu?
Saya kerja sama Bu Wuri.
Tapi belum dibayar.
Ini nih akibatnya.
Kalau menzolimi saya.
Jadi kena azab tuh orang.
Nggak boleh ngomong kayak gitu, Bu.
Kalau didengar sama ibunya.
Kasih tahu malah begitu.